Ini saya udah di tengah kota.
Kita ketemu di mana?
Sekarang kamu persisnya di mana?
Kita ketemu di tengah.
Sekarang kamu mau ketemu.
Iya, sekarang kamu ketemu dia.
Kalau nanti banyak tamu gimana?
Masih ada keperluan.
Kan belum waktunya pulang.
Pertanyaan aku belum dijawab.
Diminta bill aja lama.
Sekarang mau saya telepon lagi.
Hari ini saya mau beli alat alat pertanian.
Kalau mau ikut, nanti dia saya jemput.
Kok halonya kayak lagi godain perempuan?
Lagi terima telepon dari kamu.
Masih mau ikut bertani sama Kang Murad?
Saya mah tergantung dia aja.
Kalau dia masih mau saya ikutin, hayu.
Ya udah tunggu.
Kang Murad mau beli alat alat pertanian. Dia nanti.
Mampir jemput.
Kang Pipit. Siap. Halo. Kamu di mana? Masih di jalan, di angkot. Saya
Saya udah sampai.
Iya, tunggu.

masih di jalan di angkot
saya udah sampai
Ini saya udah di tengah kota.
Kita ketemu di mana?
Sekarang kamu persisnya di mana?
Kita ketemu di tengah.
Masih minat serius buat ngejebak orang yang ngajak kamu masuk biro jasa pemindahan uang?
Sekalian bos saeb juga.
Kalau Kang Cecep sibuk, biarin aja. Kita sekarang disupport Pak Junaedi.
Pak Junaidi itu bos aku yang ternyata tahu banyak tentang bos Saeb.
Meskipun aku belum tahu mereka kenal di mana.
Sekarang kamu gak sendirian.
Aku, kamu, sama bos aku jadi satu tim.
Namanya ABC, Aksi Berantas Copet.
Sekarang kita cari Bubun.
Kang Cecep, saya ketinggalan.
Kita bukan penjahat.
Kita ini orang-orang yang berbisnis.
Biar mereka bisa usaha atau dagang dengan aman.
Tidak ada gangguan dari siapa pun atau dari pihak mana pun.
Kalau ada gangguan, kita yang ngurus.
Itu sudah berjalan lama.
Dan akan terus berjalan.
Tapi sekarang ada bedanya.
Saya nggak akan muncul.
Kaki saya akan ada di tempat lain.
Meskipun tangan saya akan tetap di sini.
Kaki saya akan berpijak di dunia yang cuma kalian tahu namanya.
Tapi tidak pernah kalian tahu isinya.
Abah mau jogging dulu.
Jam segini gak kesiangan?
Abah memang sengaja nunggu panas.
Kalau nggak mau bayar uang keamanan, jangan dagang di sini. Pergi.
Mang, Odading.
Saya nggak boleh jualan di sini.
Eh, kenapa berhenti? Sana pergi.
Saya mau beli.
Dia nggak boleh jualan di sini.
Itu aki-aki hajar jangan.
Hajar aja, kalau enggak wibawa kita bisa jatuh.
Saya mau beli.
Bapak mau beli atau mau cari masalah?
Kalau ada yang mau cari masalah. Bukan saya, kamu.
Kamu boleh pergi sebelum saya tempeleng.